Nih, ambil sendiri.
Tuh ambilin saudara lo.
Oh, pantesan lu panggil gua botol kecap karena lu suka kecap ya.
Eh, tapi lu tau gak kenapa gue suka banget bakso?
Karena bakso itu ada sejarahnya, lo tau gak?
Heran ya, buka helm ada tekniknya, makan bakso ada sejarahnya.
Makan makan aja.
Bener ya botol kecap.
Prank dikit kali ya.
Ntar kita malah dihukum. Gak apa-apa.
Enggak apa-apa, enggak bakalan dihukum.
gue gak mau gue gak ikut
Gua yang tanggung jawab kalau dihukum, oke?
Lagi pula gak apa-apa sekali-sekali isengin dikit.
Seru, yang penting kan kita menang. Oke?
Udah pasang muka yang sedih.
Nah, itu cakep banget tuh.
Ah, tak sopan kau.
Guru dipereng.
Di prank, Pak.
Emang udah berubah?
Ya nggak apa-apa lah, Pa, sekali-sekali biar surprise ya kan?
Maaf ya Pak, saya disuruh botol kecap.
Enggak, Pak, kemauannya ini kerupuk kulit.
Iya, tapi Bapak tetap minta maaf sama kalian.
Karena kalian, Bapak tidak bisa dampingi di sana.
Tapi bapak bahagia bangga.
Dan selamat untuk kalian berdua ya.
Gak apa-apa, Pak. Santuy. Yang penting kita menang.
Makasih ya, Pak, udah dukung kita.
Udah Bapak tutup dulu ya.
Untung gak dihukum tau gak?
Kan gue bilang gak bakalan dihukum.
Lo sih ketakutan mulu.
Yaudah, balik sekolah.
Apalagi iya.
Mau ke sekolah.
Ya nanti aja.
Lo tuh kan gak mau digosipin sama gue.
Hmm.
Kalau kita ke sekolah sekarang barengan.
Lagian kan kita juga emang udah perjanjiannya.
Boleh datang siangan ke sekolah.
Ya udah nanti aja.
Ya udah kayak gitu.
Gue mau pulang, mau istirahat, mandi, capek.
Lu juga bau kan pasti?
Ya gue mau ajak lo ke suatu tempat sih.
Ya dan deh pokoknya ikut aja.
Gue tuh mau kasih lo hadiah.
Gue mau berterima kasih karena lo udah nguatin gue.
Terus kita udah menang.
Ya harus dirayain lah.
Ya tapi dari sini kita isi bensin dulu.
Ya, ke mananya ya nanti.
Isi bensin sendiri.
Gak butuh romantis.
Yakin gak butuh kerupuk kulit?
Maaf Pak Togar ya.
Saya sudah meragukan keputusan Bapak.
Ayo terus terang.
Saya betul-betul yakin sama siswa kita.
Kenapa bilang mereka itu amazing?
Cerdas, smart pola pikirnya.
Itu sudah kubilang dari awal.
Bapak lagi malah.
Sampean yakin sama siapa?
Sempat meragukan saya.
Iya, kita harus yakin dengan murid kita.
Dengan siswa-siswi kita.
Kalau bukan kita yang ngingatin.
Aku harus kembali ke kantor.
Kamu jangan pergi dulu.
Kamu tunggu sini sebentar ya.
Kita kan udah lama gak ketemu.
Aku kangen banget sama kamu.
Aku gak bisa melupain kamu.
Kamu juga masih mencintai aku kan?
Kita bisa memulai lagi hubungan kita.
Aku gak mau menggantungkan kamu terus-menerus.
Kamu berhak mendapatkan wanita yang jauh lebih baik daripada aku, Mas.
Kamu berhak bahagia, Mas.
Aku hanya memikirkan kebahagiaan El, Mas.
Kalau memang El gak bisa menerima kamu.
Aku pun gak bisa memaksakan kehendak El.
Meskipun aku sangat mencintai kamu, Mas.
Maaf.
Iya, sampai bentar.
Maju lagi.
Makan dulu kita.
Bener-bener betein tau gak?
Katanya mau tempat romantis.
Yang penting tuh makan berdua sama gue.
Mau di mana aja, mau kapan aja, mau makan apa aja pasti romantis.
Lah kan gue jodoh lo.
Biasa, pesanan saya ya.
Tuh minum. Gue tau lu capek, makanya gue bawa ke sini.
Harus makan kita.
Iya kan harusnya ke tempat pijet gitu kayak mijet, enak gitu, nggak pegel.
Udahlah, better tuh makan bakso, tau nggak?
Kalau pijat ya udah pijat doang, tapi kalau bakso kita kenyang, happy lagi.
Lu inget gak kita tuh dari pagi tadi tuh udah capek banget.
Dari dorong motor gua ban kempes, terus juga diteleponin sama madam lo itu tuh.
Gara-gara siapa?
Lu abis nangis drama-drama, terima kasih banget.
Makasih ya, Bang.
Lo abis nangis drama-drama di rumah sakit, terus kita capek ngedance dan akhirnya menang, ya kita harus rayain.
Itu gara-gara siapa? Ribet.
Kalau gue sendiri juga kagak ada namanya ribet-ribet.
Nih, ambil sendiri.
Oh, pantesan lu panggil gua botol kecap karena lu suka kecap ya.
Tapi lu tau gak kenapa gue suka banget bakso?
Karena bakso itu ada sejarahnya, lo tau nggak?
Heran ya, buka helm ada tekniknya, makan bakso ada sejarahnya.
Ini tuh ada kisahnya, tau nggak?
Ya udah ini gue kasih tahu nih biar pengalaman lo tuh terus juga ilmu pengetahuan lo juga bertambah.
Udah cepetan.
Kisah bakso, kisah awal mula bakso itu ya.
Gue gak nyangka Rifki Michelle menang kompetisi dance.
Aduh, payah banget sih orang suruhan lo itu.
Eh, kok nyalahin gue sih?
Lo aja gak berbuat apa-apa.
Gimana sih? Kenapa pada ribut sih?
Gak ada gunanya juga, udah lewat.
Lo ngapain nyolot ke gue? Aldino tuh.
Udah, kalian tenang ya.
Ya, gue udah punya.
gue mau banget kamu
lo bisa sebut manfaat dua pak